Beli baju baru, scan aja pakai Motion Pay, diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Sekarang Oma gak ada.
Gue harus jenguk mama.
Gue harus tahu kondisi mama gimana sekarang.
Mama harus tahu kalau mama gak sendiri.
Gue harus tetap perhatiin mama.

Keluar ya, Ma. Aku mau ke kantor polisi. Praja Lima mau jengukin Mama ya. Iya.
Mama pasti benci gue sekarang karena tahu gue pernah hamil karena Roy.
Aku jalan, Ma. Assalamualaikum.
Padahal selama ini mama selalu.
Bangga banggain kamu ke mana-mana.
Kalau kamu itu istri yang luar biasa.
Kamu udah kecewain Mama.
Udah nyakitin hati mama.
Pernah hamil di luar nikah.
Menurut mama kamu harus tegas sama Andin.
Udahlah, Nino.
Kalau memang dia benar-benar udah ngebunuh laki-laki itu.
Dia udah selingkuh dari kamu.
Kamu harus tinggalin dia.
Kamu harus ceraikan dia, Nino.
Ini surat gugatan cerai aku ke kamu.
Aku mau menyelesaikan semuanya di pengadilan.
Tolong kamu tanda tangan surat-suratnya ya.
Ini salah mama karena gak percaya sama kamu.
Pada kamu anak.
Հա։
Atau mama mau istirahat dulu di rumah sakit ini?
Aku pesenin kamar gimana?
Mama udah baikan kok.
Elsa udah ditangkap.
Terjadi sesuatu di luar perkiraanku sama Andin.
Mama yang udah ngelakuin.
Mama yang 4 tahun lalu datang ke sini.
Mama yang udah membunuh Roy.
Mama yang sudah memakai anting itu dan jatuh nggak sengaja di sini.
Dan mama yang sudah membawa.
mama yang udah mengkuasainya